Satreskrim Polres Ponorogo berhasil mengungkap kasus penganiayaan hingga korban tewas.
Yang dilaporkan kecelakaan tunggal.
Pengungkapan dilakukan dengan otopsi ulang jenazah korban.
Curigakan kematian keluarganya yang tak wajar,
Polisi terpaksa melakukan otopsi ulang jenazah warga Desa Poko.
Kecamatan Jambon, Ponorogo, Jawa Timur.
Polisi terpaksa membongkar lagi makam Jiono.
Yang dilaporkan tewas akibat kecelakaan tunggal.
Korban tewas pada April 2024 lalu.
Dari cerita terduga pelaku dan rekannya,
Korban disebut kecelakaan saat mengendarai sepeda motor.
Namun karena ada kejanggalan pada tubuh korban dan motor yang masih utuh,
Ditemukan sejumlah luka memar di kepala dan beberapa bagian tubuh lainnya.
Dari puskesmas memang ada kesesuaian, ada luka memar di daerah kepala.
Kemudian di paha kiri.
Kemudian ada juga di dada bagian kanan, itu aja.
Polisi akhirnya mengamankan satu orang terduga pelaku utama dan 4 orang saksi.
Di sinilah terbongkar bagaimana akhirnya korban tewas.
Pelaku mengaku terlibat cekcok dan perkelahian dengan korban hingga tewas.
Pelaku membuat laporan korban tewas karena kecelakaan.
Secara pribadi masing-masing berkelahi dan kemudian menutupinya.
Dengan cara menyebar berita kepada keluarga korban.
Kini polisi masih mengembangkan penyelidikan untuk mengungkap dugaan rekayasa penganiayaan.
Sejumlah saksi dan barang bukti terus didalami untuk mengetahui motif dibalik perkelahian korban dengan pelaku.